Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang lanjutan penyebaran berita bohong atau hoax dengan terdakwa Ratna Sarumpaet Selasa siang. Dalam persidangan, Ratna Sarumpaet sempat menangis membacakan nota pembelaan terhadap tuntutan yang dijatuhkan kepada dirinya. Sidang

Sarumpaet sempat menangis lantaran tak terima terhadap tuntutan yang dijatuhkan kepada dirinya. Menurutnya, tuntutan atau dakwaan yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum tidak memiliki fakta di persidangan. Sebuah mohon kembalikan saya ke mereka. Kembalikan, saya memerlukan anak-anak saya. Saya berharap yang mulia.
Sementara itu, jaksa penuntut umum menampik bahwa tuntutan yang diajukan tidak memiliki fakta persidangan.
Menurutnya, jaksa sudah bersikap objektif sesuai koridor hukum yang berlaku.
Enggak, kami tidak memaksakan.
Kami sudah berusaha untuk objektif sesuai dengan dalil-dalil yang kami miliki.
Tidak ada sedikit pun kami memaksakan.
Bahwa itu unsur terpaksa atau dipaksa untuk berpolitik, tidak demikian.
Seperti diberitakan sebelumnya, terdakwa Ratna Sarumpaet didakwa dengan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 Hukum Pidana.
Jaksa juga mendakwa Ratna dengan pasal 28 ayat 2 jungto pasal 45A ayat 2 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Tentang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Rizky Ihtiar Yahya.